Beberapa mantan pengikut dan saksi dalam kasus Dimas Kanjeng Taat Pribadi merasa terancam jiwanya.
Beberapa orang bahkan mengaku mendapatkan teror.
Gubernur Jawa Timur Soekarwo memastikan bahwa mantan pengikut Padepokan Dimas Kanjeng akan mendapatkan perlindungan dari polisi.
Sementara upaya pemulangan pengikut Taat Pribadi yang masih tinggal di sekitar Padepokan Dimas Kanjeng akan menunggu proses penyelesaian hukum terlebih dahulu.
Begitu pula dengan proses pengembalian uang mahar yang telah dibayarkan oleh para pengikut Padepokan.
Semua diproses hukum dan dilindungi oleh polisi, oleh tim keamanan kita.
Tidak perlu khawatir karena full di backup oleh.